Yang memporak-porandakan sebagian wilayah Filipina dan membuat ribuan warga negara Indonesia yang tinggal di sana pun ikut terdampak.
Kita sudah terhubung dengan Widya Rahmanto yang merupakan kuasa usaha ad interim dari KBRI Manila.
Selamat sore menjelang malam, Bapak.
Bapak, kita perlu update sejauh ini berarti berapa total warga negara Indonesia yang terdata terdampak badai Topan Rai ini dan bagaimana kondisinya?
Selamat sore menjelang malam.
Mengenai total warga negara Indonesia yang terdampak karena Topan Ray atau Topan Odette, saat ini yang kami miliki adalah sejumlah 31 itu di wilayah Cebu dan di wilayah Mindanao Utara itu ada sekitar 10 orang.
Berarti itu artinya ada sekitar 41 orang ya Pak ya? Iya.
Orang. 40, iya, yang terdata dalam sistem kami di KBRI maupun di KJRI Davao.
Baik, informasi terkini di sana, bagaimana kondisinya di dua wilayah tersebut? Apakah memang masih kesulitan untuk mendapatkan listrik, kemudian mendapatkan pasokan air bersih?
Ya, berdasarkan informasi.
Dari berita, dari briefing Kementerian Luar Negeri dan juga dari informasi warga kita yang berada di sana, masalah yang banyak-banyak dihadapi adalah kesulitan akses listrik, kemudian komunikasi, dan juga masalah bensin.
Jadi mereka harus mengantri untuk membeli bensin.
Itu masalah utama yang dihadapi oleh warga kita di kedua tempat itu.
Orang tersebut, apakah kemudian mereka tetap tinggal di rumahnya ataukah harus memang pergi ke satu tempat yang menjadi tempat mereka mengungsi, Pak?
Ya, sementara yang informasi dari mereka, mereka tetap berada di tempat masing-masing.
Sebetulnya kondisi mereka baik-baik saja saat ini.
Mereka harus mencari akses untuk air minum.
Dan juga kalau mau telepon mereka harus keluar mencari signal.
Dan juga untuk listrik, mereka juga harus mencari tempat-tempat yang memang menyediakan fasilitas listrik.
Mungkin Bapak bisa gambarkan kondisinya kepada kami semua di sini.
Gambaran wilayah, dua wilayah yang terdampak tadi.
Antara lain Cebu dan juga tadi satu daerah yang juga Bapak sampaikan.
Itu gambaran lokasinya seperti apa sih, Pak?
Hingga kemudian kesulitan untuk mendapatkan air bersih dan juga listrik hingga saat ini?
Topan ini masuk dari sebelah timur ya.
Dan mereka menerjang wilayah tengah daripada Filipina.
Jadi dari tempat-tempat.
Kemudian keluar melalui Palawan.
Itu kurang lebih ada 6 sampai 7 region atau provinsi yang mengalami.
Terdampak dari topan ini.
Dan kondisinya memang tidak semuanya.
Hanya di beberapa titik-titik khususnya yang di wilayah-wilayah dekat.
Itu yang memang secara masif terlihat hancur rumah-rumah, kemudian jembatan.
Dan juga jalan-jalan termasuk pelabuhan-pelabuhan yang berada di situ juga mengalami kerusakan.
Sehingga akses ke tempat itu juga sampai saat ini masih sulit.
Ya, karena mereka masih banyak timbunan-timbunan rumah-rumah dan pohon-pohon yang tumbang.
Dan banyak juga orang-orang yang disebut masih terisolasi sebetulnya.
Karena kondisi tersebut.
Termasuk di antara.
Dari jumlah orang kurang lebih sekitar hampir 2 juta orang yang terdampak dari tofan ini.
Kemudian dari 2 juta orang, 41 di antaranya adalah warga negara Indonesia.
Tadi disebutkan oleh Bapak bahwa aksesnya ini juga kemudian terputus ya Pak ya.
Sehingga memang perlu cara tersendiri.
Sendiri untuk bisa memberikan bantuan, memberikan pendampingan bagi warga negara Indonesia yang terdampak.
Lalu apa yang dilakukan KBRI?
Pendampingan seperti apa?
Dan bagaimana kemudian upaya yang dilakukan untuk bisa memenuhi kebutuhan dari warga negara Indonesia kita yang ada di sana?
Ya, langkah pertama yang kita lakukan adalah memberikan himbauan kepada mereka.
Ya, kita punya komunikasi melalui jalur WA group.
Perwakilan kita di Davao juga melakukan komunikasi pada saat topan itu tiba.
Dan juga melalui yang kita sebut penghubung-penghubung ya, WNI penghubung itu kita tiap hari mengecek kondisi mereka.
Dari laporan kita sebetulnya tidak ada korban jiwa, belum ada laporan korban jiwa dari warga kita.
Dan dari hasil.
Monitoring kita dan laporan dari warga kita.
Kondisinya baik, cuman mereka menghadapi kendala yang saya sebutkan tadi.
Kita sampai saat ini masih melakukan assessment kira kira bantuan apa yang kira kira bisa dikirim ke mereka.
Dan memang dibutuhkan yang sifatnya emergency.
Begitu. Ini kita terus berkomunikasi dengan kawan-kawan kita WNI yang berada di lokasi.
Bantuankah Pak yang diserahkan atau diberikan kepada WNI yang ada di wilayah tersebut? Ya.
Bantuan sudah kami siapkan.
Saat ini kami sedang menunggu proses pengiriman karena memang tidak mudah mengirim semacam logistik ya.
Rekan-rekan di sana.
Selain karena keterbatasan pesawat dan juga akses ke tempat mereka juga tidak mudah gitu.
Jadi kami sangat tergantung dengan beberapa titik WNI WNI penghubung yang nanti akan menjadi distributor dari bantuan bantuan kami.
Bapak, berbagai upaya pasti dilakukan oleh KBRI ya untuk memenuhi kebutuhan dari WNI kita yang ada di sana.
Tapi memang perlu cara tersendiri ya Pak untuk bisa memastikan logistiknya sampai di sana.
nah sejauh ini berarti warga negara indonesia dan juga warga negara filipina dan lain lain ya yang bisa memanfaatkan logistiknya di sana ya ya ya
Warga negara Filipina dan warga lainnya yang ada di wilayah yang masih terisolir, sejauh ini mereka memenuhi kebutuhannya seperti apa, Pak?
Apakah ada posko posko begitu yang disiapkan oleh pemerintah setempat untuk memenuhi kebutuhan mereka?
Posko, ya tentunya ada.
Jadi tetap mereka tetap mempunyai akses terhadap apa namanya yang tadi sebut listrik, air, dan tapi memang semuanya itu sangat terbatas.
Ya, dan posko-posko apa namanya yang disiapkan oleh pemerintah.
Maupun NGO juga sangat membantu.
Tapi karena keberadaan mereka rata-rata bukan di tempat yang sangat terpencil.
Jadi mereka relatif lebih mudah misalnya untuk membeli makanan, bisa ke supermarket, tapi antriannya panjang, membeli apa namanya air juga antriannya juga panjang begitu.
Dan juga dibatasi.
Jadi tetap mereka bisa apa namanya.
Makan minum secara normal.
Cuman memang perlu effort ya, perlu usaha.
Karena memang tadi yang saya sebutkan akses dan adanya keterbatasan terhadap fasilitas-fasilitas yang disiapkan oleh pemerintah.
Bapak terakhir, sepertinya memang akses untuk bisa menjangkau ke lokasi tersebut ini masih menjadi PR besar ya Pak ya.
Sejauh ini apa kemudian upaya yang dilakukan oleh pemerintah Filipina dalam hal ini?
Untuk memastikan bahwa aksesnya nanti bisa segera dilalui. Jadi distribusi bantuan logistik ini bisa terus dilakukan.
Apa Pak upaya-upaya yang dilakukan?
Ya, mereka sekarang menempatkan ribuan polisi dan tentara untuk memastikan bahwa bantuan-bantuan yang akan masuk itu bisa langsung diterima ke titik-titik yang memang dianggap sangat membutuhkan.
Kita sama-sama tunggu nanti perkembangannya seperti apa dan kita harapkan pasti kondisinya segera membaik ya Bapak ya.
Dan sehat serta selamat selalu bagi seluruh warga Filipina termasuk di antaranya warga negara Indonesia.
Terima kasih banyak Bapak Widya Rahmanto sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih Bapak, sehat selalu.
Terima kasih, selamat sore.